Otoritas Pasar Modal PT Bursa Efek Indonesia akan meminta penjelasan kepada manajemen PT Agung Podomoro Land.
Terkait kasus suap proyek reklamasi yang menyeret Presiden Direktur Arisman Wijaya.
Otoritas bursa akan meminta penjelasan tentang dampak kasus suap proyek reklamasi di Teluk Jakarta ini.
Terhadap kinerja Agung Podomoro ke depan.
Direktur Penilaian Perusahaan Bursa Efek Indonesia, Samsul Hidayat kepada cnnindonesia.com menyatakan.
Jajarannya telah menerima informasi awal dari manajemen Agung Podomoro tentang kasus hukum yang menimpa pucuk pimpinan perusahaan.
Sampai saat ini BEI belum berencana menghentikan sementara perdagangan ataupun suspensi saham Agung Podomoro Land berkode APLN ini.
Otoritas bursa akan terus mengikuti dan memantau perkembangan kasus ini.